Ya, kita awali CNN Indonesia News Report.
Dari pertemuan dengan Pansus DPR Selasa malam.
Brigjen Polisi Aris Budiman, Direktur Penyidik KPK.
Mengakui adanya pemotongan dalam video pemeriksaan Miriam.
Yang menyebutkan namanya dalam menerima uang sebesar 2 miliar rupiah.
Dalam pertemuan tersebut, Aris Budiman pun membantah.
Adanya pertemuan dirinya dengan anggota Komisi 3 DPR RI.
Hadirnya Aris Budiman pada rapat yang dihadiri oleh Pansus DPR.
Menguak sejumlah permasalahan internal dalam badan KPK.
Salah satunya adalah adanya pemotongan dalam video pemeriksaan Miriam.
Yang membuat nama Aris Budiman disebut menerima uang sejumlah 2 miliar rupiah.
Direktur Penyidikan KPK ini merasa dirinya menjadi korban.
Manipulasi dari penyidik kasus Miriam tersebut.
Konteksnya, ini sudah dipilih oleh jaksa penuntut umum.
Sekuel mana yang akan ditampilkan.
Kemudian ada salah satu penyidik yang akan diperiksa.
Sebagai saksi di dalam penyidik.
Persidangan itu datang.
Tampilkan yang ada independen.
Kita lihat siapa yang independen.
Kan seperti itu. Itu tidak ada di dalam sequel yang dipilih oleh jaksa penuntut umum KPK.
Tapi itu ditonjolkan.
Artinya secara pribadi ingin menampilkan itu dan dia tahu betul.
Di situ ada saya disebutkan.
Ya kan seperti itu. Siapa Pak yang Siapa Pak yang mainkan itu?
Saya tidak ingin berkomentar.
itu masih diperiksa
Itu masih dalam penyidikan Polri.
Kehadiran Direktur Penyidik KPK.
Brigjen Polisi Aris Budiman.
Ke rapat dengar pendapat Pansus Hak Angket KPK.
Berbuntut pada pemeriksaan dirinya oleh Dewan Pertimbangan.
Ketua KPK Agus Raharjo menjelaskan.
Surat undangan dari DPR.
Tidak ditujukan pada pimpinan.
Melainkan langsung kepada Direktur Penyidikan KPK.
Surat undangan tersebut.
Baru diketahui oleh pimpinan KPK.
Sekitar pukul 2 siang.
Setelah dibahas oleh tiga pimpinan KPK.
Yang berada di tempat.
Diputuskan agar Aris Budiman.
Tidak memenuhi undangan tersebut.
Namun ketika pimpinan memanggil Aris.
Yang bersangkutan ternyata sudah tidak berada.
Di Gedung Merah Putih KPK.
Keesokannya pada Rabu pagi,
KPK langsung menggelar sidang Dewan Pertimbangan Pegawai.
Apakah direktur penyidik KPK tersebut?
Melanggar kode etik.
Dan atau peraturan Komisi.
Anti rasuah tersebut.
Jika diputuskan bersalah,
Aris Budiman terancam terkena sanksi dengan.
Terberat dipecat dari KPK. Pasti.
Untuk pelanggaran apa pun kita mempunyai aturan. Oleh karena itu, segera tadi pagi ada sidang DPP.
Dewan Pertimbangan Pegawai. Dewan Pertimbangan Pegawai itu terdiri dari seluruh eselon 1, deputi maupun sekjen di KPK, ditambah Biro Hukum dan Pengawasan Internal.
Hasilnya belum dilaporkan pada kami.
Pasti kami mengikuti langkah itu.
Jadi bagaimana rekomendasinya?
Meski harus menjalani
Sidang Dewan Pertimbangan Pegawai KPK.
Atas dugaan pelanggaran kode etik KPK.
Direktur Penyidik KPK.
Brigjen Polisi Aris Budiman.
Masih bisa bekerja seperti biasa.
Selama 6 bulan.
Selama belum ada keputusan.
Dan rekomendasi dari dewan tersebut.
Ketua KPK Agus Raharjo menyampaikan.
Akan memperkuat bagian pengawasan internal KPK. Tidak mau ikut dengan mereka.
Guna mempercepat proses sidang.
Dan pemeriksaan yang tengah.
Dijalani oleh Aris.
Kehadiran Direktur Penyidik KPK.
Brigjen Polisi Aris Budiman.
Dalam rapat dengar pendapat.
Pansus Hak Angket DPR RI.
Selasa kemarin terus menuai komentar.
Terlebih pimpinan KPK sebelumnya.
Telah melarang Aris.
Untuk hadir dalam rapat.
Dengar pendapat tersebut.
Apa yang dilakukan Aris Budiman?
Adalah cara untuk merongrong KPK.
Dengan melakukan pembusukan.
Dari dalam tubuh KPK.
Selain hadir dalam rapat dengan pansus hak angket.
Dan bertemu dengan tersangka KTP elektronik.
Icw juga mencurigai.
Aris yang memberi surat peringatan.
Kepada Novel Baswedan.
Atas kecurigaan tersebut,
Penggiat anti korupsi.
Mendesak agar Aris Budiman.
Dicopot atau diganti dari jabatan.
Sebagai Direktur Penyidik KPK.
Sikap yang diambil oleh
Untuk hadir di dalam pansus.
Ini kan juga harus kita lihat dari.
Proses-proses yang terjadi sebelumnya.
Terutama ketika pengawas internal KPK.
Mulai melakukan pemeriksaan.
Kota Semarang.
Atas informasi yang masuk ke mereka.
Bahwa Direktur Penyidikan.
Dan beberapa penyidik lain.
Tersangka kasus iktp.
Ini kan proses pemeriksaan.
Sedang dilakukan secara internal.
Orang yang menjadi subjek.
Pemeriksaan tiba-tiba mengambil.
Untuk hadir di dalam.
Pansus KPK.
Pertanyaannya, apakah ingin cari aman?
Daripada saya yang jadi korban.
Lebih baik saya rusak semuanya.